Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bapak-bapak, ibu-ibu.
Bangun, sholat subuh.
As-sholatu khairum minan naum. As-sholatu khairum minan naum. Selfie ke mana? Di kamar lu masih tidur. Gimana?
Dapet jodoh yang benar. Kalau subuh kagak pernah. Udah punya bini. Kenapa lu nggak ngomong dari tadi?
Masa sih nggak ada?
Belum dapet, mah, masih dicari.
Setiap kali mama hamil, mama ngidam buah buni.
Ya enggak lah.
Waktu hamil kamu aja mama ngidam buah buni.
Kalau mama nyium kuah bakso.
Atau mie ayam.
Masa sih, Mah?
Kalau Kak Indra?
Oh, Mama ingat.
Kepengen banget makan.
Buah buni lagi nggak musim.
Ibu Puput, Pak Haji, aduh.
Iya, Bu, terima kasih.
Ih, si cantik sudah besar.
Jarang main ke rumah ya sekarang.
Om, Tante, Indri masuk kamar dulu ya.
Mari silakan duduk.
Pak Rijalnya harus berangkat mendadak.
Gak apa-apa, Pak Haji.
Ya, mari.
Perasaan dulu banyak pohon buni di sini. Pada ke mana ya? Mungkin di sebelah sono kali.
Aja deh. 50. Aduh, belum sanggup nanganinnya, Bu. Maaf bukannya nolak rejeki. Memang ndak ada orang yang kira-kira.
Bisa dipanggil untuk bantu-bantu. Masalahnya saya juga baru mulai usaha.
Usaha apa, Bu? Ya, kirim makanan ke minimarket, Pak. Wah, makanan apa, Bu?
Makanan kecil aja, Bu. Gorengan. Walah, kalau saya tahu, saya pesan aja dari Bu Aminah. Ya.
Beb. Iya, Pip. Ya sebetulnya saya baru kepikiran setelah kemarin pulang dari
Rumah bapak dan ibu itu. Itu Guntur di rumah siapa yang jaga ya?
Guntur mana, Beb?
Bu Aminah, kami pulang ya.
Iya, terima kasih banyak Ibu Puput, Pak Haji.
Iya, terima kasih ya udah datang.
Alhamdulillah, akhirnya selesai juga.
Tinggal besok kita bersihkan halaman luar masjid.
Kalau lu perlu pemodal, lu datang aja ke Pak Haji.
Loh, saya gak berani, Mat, sama beliau.
Mat, sampean itu harusnya faham tentang tata acara.
Pak Haji itu dilihat dari raut wajahnya terpancar sinar kelas tinggi.
Maksudnya, Mat, kalau di tempat saya namanya ningrat.
Nggak usah lu jelasin.
Lancang kalau saya ke sana.
Giliran sama si Kicit aja lu berani.
Loh, jadi sampai ndak ngerti apa yang diomongin tadi?
Assalamualaikum. Lagi sholat kali mama. Lu sih coba kalau.
Tadi kita beli online, besok pasti.
Barangnya udah sampai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bangun, sholat subuh.